Pasca kerusuhan di Tanjung Balai Sabtu sore, Kapolri Jenderal Tito Karnavian menggelar pertemuan mendadak dengan sejumlah tokoh agama se-Sumatera Utara di Mapolda Sumatera Utara.
Pertemuan ini dilakukan untuk mengantisipasi agar kerusuhan yang terjadi di Tanjung Balai tidak meluas hingga ke daerah lain.
Para tokoh dari lima agama diminta untuk menenangkan umatnya masing-masing agar tidak terprovokasi atas peristiwa kerusuhan yang terjadi di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Masyarakat setempat juga diminta untuk tetap beraktivitas seperti biasa dan tidak terpengaruh dengan isu-isu provokatif.
Memang kita sesalkan ada insiden tadi malam yang itu sebetulnya adalah oknum-oknum yang bertetangga, mereka yang bertetangga ya, sehingga terjadi kesalahpahaman, miskomunikasi. Biarkan Pak Kapolda, kita berikan waktu Pak Kapolda, Bapak Pangdam, jajaran dari Wali Kota, FK.
Berbagai elemen masyarakat di Tanjung Balai, Sumatera Utara berkumpul dan membuat kesepakatan rekonsiliasi setelah terjadinya kerusuhan.
6 poin dihasilkan dari rekonsiliasi elemen masyarakat dari berbagai agama ini.
Poin pertama adalah berperan secara proaktif dalam rangka menjaga keamanan, ketertiban, dan kerukunan umat beragama di Kota Tanjung Balai.
Elemen masyarakat akan menjadi contoh.
Bagi seluruh anggota masyarakat dalam upaya menjaga kerukunan antar umat beragama di Kota Tanjung Balai.
Menjaga sarana dan prasarana rumah ibadah dari gangguan pihak yang tidak bertanggung jawab di Kota Tanjung Balai.
Dan menjadi penyampai informasi tentang pentingnya kerukunan antar umat beragama.
Mendukung proses penegakan hukum dalam upaya menjaga stabilitas keamanan dan ketertiban.
Dan yang terakhir adalah bersama menjaga suasana kondusif dan menolak segala bentuk anarkisme.
Di Kota Tanjung Balai.